Ya, kita akan masuk ke informasi yang pertama pemirsa, setelah menjalani pemeriksaan lebih dari 12 jam.
Polisi akhirnya menetapkan pemilik Yayasan Tunas Bangsa menjadi tersangka.
Dan penetapan status tersangka ini juga dilakukan atas dua alat bukti.
Yakni keterangan saksi dan juga hasil otopsi korban.
Kepolisian Resort Pekanbaru menetapkan Lili Nurhayati.
Pemilik Yayasan Tunas Bangsa menjadi tersangka kasus dugaan kekerasan.
Yang mengakibatkan meninggalnya bayi MZ.
MZ, bayi berusia 18 bulan, merupakan salah satu anak asuh di Yayasan Tunas Bangsa.
Menurut polisi, penetapan status tersangka ini dilakukan atas dua alat bukti.
Yaitu keterangan sejumlah saksi dan hasil otopsi terhadap MZ.
Lili sempat diperiksa di bagian unit perlindungan perempuan dan anak.
Selama lebih dari 12 jam dengan 46 pertanyaan.
Kemarin siang Haja Lilis sudah kita periksa sebagai saksi pada pukul 2 siang.
Jadi setelah kita periksa sebagai saksi.
Kita laksanakan gelar perkara.
Lalu gelar perkara menyimpulkan bahwa Haja Lili dapat dinaikkan statusnya menjadi tersangka.
Lalu kemudian kita periksa sebagai tersangka dan kita terbitkan surat perintah penangkapan untuk yang bersangkutan.
Sementara itu, Lili membantah telah melakukan penganiayaan terhadap anak asuh di panti asuhan miliknya.
Tidak ada saya niaya keluarganya minta duit 50 juta, kalau tidak saya dilaporkan. Kenapa korban?
Mati apa, Bu, meninggal, Bu?
Sakit, rumah sakit.
Sakit apa, diare, anemia.
Terus makanan-makanan kadaluarsa di panti itu gimana, Bu?
Tidak ada makan kadaluarsa, cuman keluarganya mengharapkan 50 juta dengan kematian ini.
Selagi anaknya hidup dia tidak peduli.
Lili saat ini mendekam di sel tahanan Mapolresta Pekanbaru.
Polisi menjerat tersangka dengan Undang-Undang Perlindungan Anak dengan ancaman hukuman 15 tahun penjara.
Zainul Ahsan Tanjung, Pekanbaru.
Panti Tak Layak Huni akhirnya terkuak setelah kematian dari M. Zikli, bayi 18 bulan.
Yang diduga tewas akibat penganiayaan di Panti Asuhan Tunas Bangsa yang juga akhirnya menguak fakta lain.
Nah, panti asuhan yang telah berdiri lebih dari 18 tahun ini kondisinya seperti yang juga sudah Anda saksikan.
Jauh dari kata manusiawi.
Bahkan, izin berlaku Yayasan Tunas Karya ini diakui Dinas Sosial Pemprov Riau telah habis sejak 2010.
Wajah-wajah polos ini menatap sekeliling.
Sesekali mereka tersenyum, ada pula yang mendekap bak merasa takut.
Dalam usia sekecil ini seharusnya mereka berada di tangan yang tepat.
Mendapat kasih sayang, nutrisi yang sehat bagi perkembangan, atau bahagia dalam keriaan bermain.
Namun tidak bagi kelima bayi dan balita ini.
Kelima bayi ini harus dievakuasi Dinas Sosial Provinsi Riau lantaran hidup di panti asuhan yang jauh dari kata layak.

Rumah yang seharusnya menjadi naungan yang aman dan nyaman justru kotor, lembab, bahkan dipenuhi makanan kadaluarsa.
Lingkungannya adalah penuh dengan nuansa kekerasan, penuh nuansa keterlantaran, penuh nuansa pelanggaran hak anak.
Maka yang muncul adalah juga demikian.
Menjadi tidak percaya diri, mungkin menjadi agresif, mungkin akan menampilkan berbagai perilaku-perilaku primitif.
Dan kecerdasan mereka juga akan mengarah kepada hal yang justru berbalik dari.
Potensi yang harus dimiliki setiap anak dan sebagainya.
Kelima anak ini kini ditempatkan di rumah aman milik Dinas Sosial Provinsi Riau.
Nestapa lain pun terkuak.
Orang dengan gangguan kejiwaan yang juga ditampung di Panti Fakir Miskin Tunas Bangsa hidup dalam kondisi yang juga menyedihkan.
33 ya, totalnya 33 yang ODG, gangguan jiwa.
Kemudian ada 3 yang lansia.
Kemudian ada 5 yang anak-anak.
Kategori 4 anak 1 bayi.
Dan semuanya sudah kita evakuasi di tempat yang layak dan ditentukan.
Sosok Lili Nurhayati, sang pendiri yayasan ini juga telah ditetapkan sebagai tersangka.
Perempuan berusia 50 tahunan ini dikenal warga di sekitar panti sebagai sosok yang tertutup.
Tahu kami usia anak yang di sini kami tengok ya kan berkisar 1 sampai 3 tahun.
Tidak pernah kami lihat anaknya sampai usia remaja, ya apalagi dewasa yang membina di sini lagi ya, melanjutkan di sini.
Tidak nampak oleh kami. Ke mana kami nggak tahu juga ya.
Iya, tertutup rapat lagi.
Kami pun kadang-kadang ingin mendengarkan.
Tapi enggak, memang yang keanehan selama ini kami nggak dengar juga sih memang.
Dinas Sosial Provinsi Riau pun membeberkan fakta.
Izin yayasan milik Lili ini tak lagi diurus.

Sebuah ironi, nyawa seorang bayi harus tergadai dalam rumah bernama Panti Asuhan.
Tempat di mana seharusnya kasih sayang disemai.
Miladia Rahma, Pekanbaru Riau.
Dan saat ini sudah ada koresponden CNN Indonesia Miladia Rahma di Pekanbaru Riau.
Kita mengetahui bagaimana kondisi di panti asuhan yang tidak layak.
Barangkali dengan Anda ada di sana bisa memberikan kepada kami gambaran lagi lebih jelas tentang tidak layaknya situasi di panti asuhan tersebut.
Ya, good morning Prabu dan juga Lady.
Betul sekali, sejak kemarin kami tim dari Jakarta datang untuk melihat seperti apa gambaran dari Panti Asuhan Tunas Bangsa di kawasan Pekanbaru Riau ini.
Sebuah hal yang menurut saya cukup mengejutkan begitu dan sangat menyedihkan.
Begitu kami melihat.
Saya tepat saat ini melaporkan kepada teman-teman di Jakarta bahwa saya berada di depan Panti Asuhan Tunas Bangsa.
Kondisinya saat ini masih di garis polisi.
Ini artinya kami memang tidak bisa melihat secara detail ke dalam seperti apa kondisinya.
Mungkin kita juga tidak bisa menelusuri apa-apa saja yang ada di dalamnya.
tapi yang menarik prabu dan juga lady bangunan ini yang luasnya sekitar empat ratus meter persegi ini memiliki banyak sekali jendela

Ada pemeriksaan juga dari pihak kepolisian beberapa.
Celah jendela ini kemudian terbuka sehingga kami masih bisa menyaksikan begitu.
Kalau kita bisa lihat sebenarnya bangunan ini terdiri dari beberapa ruangan yang cukup besar.
Lebih mirip seperti ruang kelas begitu.
Kemudian di bagian belakangnya kita bisa melihat ada semacam kolam.
Semacam kolam, tapi kami masih belum tahu itu kolam fungsinya sebagai apa.
Yang lebih menyedihkan lagi, kondisinya sudah sangat kotor.
Saya masih bisa merasakan betul mencium bau yang cukup lembab begitu.
Bahkan dari luar. Di beberapa sudut ruangan juga kami melihat adanya kardus-kardus makanan yang kondisinya juga sudah secara kemasan sudah sangat buruk.
Begitu, bahkan memang sudah dikonfirmasi oleh Polresta Pekanbaru, banyak di antaranya yang sudah kadaluarsa.
Kemudian di sudut sudut ruangan yang lain ada bisa dikatakan mainan anak-anak, stroller bayi yang berserakan.
Ada di bagian belakang jemuran baju yang begitu banyak, lantai juga yang sangat kotor.
Jadi Anda bisa bayangkan Prabu dan Lady bahwa anak-anak yang tinggal di sini tadi sudah dikonfirmasi oleh salah seorang warga, Pak Azwir.
Yang menyatakan kebanyakan memang anak-anak usianya antara 1 sampai 3 tahun.
Bayangkan mereka, anak-anak yang belum bisa melakukan apa-apa, belum bisa berteriak, belum bisa protes, ibarat kata seperti itu, harus tinggal di tempat seperti ini.
Jadi memang ke depan tentu saja penanganan trauma healing dan juga kasih sayang harus diberikan kepada anak-anak ini.

Informasi yang juga sangat penting disampaikan bahwa sejak kemudian ditetapkan sebagai tersangka pada hari Selasa siang kemarin.
Suami dari Lili Nurhayati, yakni Agus Hendra, malam tadi juga akhirnya pergi ke Polresta Pekanbaru dan membawa 5 anak atau 5 bayi dan balita yang lain.
Jadi kalau kita reverse ke belakang, Prabu dan juga Lady, Dinas Sosial Provinsi Riau sempat mengatakan bahwa selain 5 anak yang sudah kemudian diselamatkan beberapa hari yang lalu.
Dan saat ini dirawat di rumah aman.

Belum tahu keberadaannya, akhirnya dibawa menuju ke Polresta. Rencananya memang 5 anak ini kemudian akan langsung diserahkan kepada Dinas Sosial Provinsi Riau untuk kemudian ditempatkan di rumah aman, mendapatkan trauma healing dan mendapatkan pendampingan secara psikis dan juga fisik. Kalau kemudian kemarin Dinas Sosial Provinsi Riau dan juga Kak Seto Mulyadi, Ketua Lembaga Pelindungan Anak Indonesia juga datang dan memberikan statement kepada media.
Kami juga sempat menyaksikan sebenarnya 5 orang anak yang diselamatkan pada sesi yang pertama begitu.
Kalau dilihat memang kami tidak melihat adanya kekerasan fisik yang berat begitu ya, artinya dari luar kita tidak bisa menyaksikan secara detail begitu.
Tapi memang menurut Kak Seto bahwa terlihat.
Ada indikasi anak-anak ini kurang begitu nyaman dengan orang lain, mereka lebih tertutup, muram begitu.
Dan ini dikhawatirkan akan berdampak terhadap psikologis mereka ke depan jika tidak segera mendapatkan trauma healing dan juga pendampingan yang cukup begitu.
Baik, terima kasih Meladia Rahma melaporkan langsung dari Pekanbaru Riau.
Itu tadi informasinya bahwa selanjutnya juga nanti akan ada dinas sosial setempat yang akan menampung beberapa anak dari panti asuhan Yayasan Tunas Bangsa tersebut.
Ya, memang pertanyaan yang sampai sekarang masih belum terjawab adalah.
Sejak matinya izin panti asuhan tersebut 2011 hingga sekarang begitu ya, ada jeda 5 tahun ini bagaimana ceritanya tidak bisa diketahui bahwa panti asuhan ini masih melakukan operasinya.
Begitu kan, ada masyarakat di situ, ada dinas sosial juga di Riau tentunya yang tentu memiliki tugas untuk bisa memastikan bahwa setiap panti asuhan itu layak dan juga tentunya tidak.
Tidak lepas juga dari tetangga mereka juga ya yang ada di situ untuk juga melihat bagaimana sejauh ini.
Penanganan terhadap anak yang kebanyakan itu anak-anak yang menempati panti asuhan tersebut.